Suasana duka menyelimuti keluarga korban di Kampung Sindang Karsa, Kelurahan Sukamaju Baru, Kecamatan Tapos, Depok, Jawa Barat.
Rabu malam, anak laki-laki berusia 12 tahun itu tewas setelah menjadi korban pelecehan seksual seorang kakek berusia 70 tahun.
Peristiwa itu bermula saat korban dan teman-temannya bermain layang-layang di dekat rumah tersangka berinisial N pada Rabu siang 27 September 2022.
Tersangka kemudian menghampiri dan melecehkan korban hingga meringis kesakitan.
Pelecehan seksual ini pun berdampak pada kondisi korban.
Korban langsung mengeluh sakit kepada orang tuanya.
Sang ibu lantas membawa korban ke rumah sakit.
Namun setelah dirawat beberapa saat, korban meninggal dunia.
Pada Rabu malam. Polisi yang mendapat laporan warga kemudian menangkap tersangka Kamis malam 28 September.
Kepada polisi, tersangka membantah melakukan perbuatan yang dituduhkan kepadanya.
Bagian apanya kok yang diremes kok? Nggak diremes, diusap mukanya. Apanya? Mukanya. Mukanya. Kau diusap mukanya sakit? Kelaminnya kok. Apa yang diusap?

Polisi saat ini masih mendalami kasus pelecehan seksual untuk mengungkap apakah ada keterkaitan antara perbuatan tersangka.
Dengan kematian korban.
Polisi juga akan memeriksa sejumlah saksi untuk mendapatkan keterangan apakah ada korban pelecehan seksual lainnya.